Kenapa nggak sekalian aja waktu sholat lu bahas?
Bener lu ya. Berarti lu mau bahas waktu sholat ya?
Intinya lu tuh udah kelewat batas.
Gue pokoknya minta sama lo ya, Ndra.
Jangan sampai papa sama mama denger masalah ini.
Ini tuh malu-maluin.
Eh, emang lu salah?
Eh, lu kan salah.
Harganya kok mahal sih, nggak kayak di pasar.
Nauzubillah min zalik. Udah ih, capernya juga overdosis ya.
Dunia mau kiamat ya, Pok?
Nggak ada orang. Gue juga lihat kali, nggak ada.
Yuk, Vespa kan nggak ada. Yaudah pulang yuk. Tunggu aja dulu. Siapa tahu sebentar lagi sampai. Males.
Lu aja cari sendiri, gua mau pulang. Bentar. Apa sih? Duduk.
Lo gimana sih? Kita itu harus cari papa. Gua khawatir kalau mama kenapa-napa. Kalau.
Dugaan lu salah. Ya makanya kita cari papa, biar kita tahu masalahnya di mana.
Lu aja belum tahu masalahnya udah kayak gini. Emang apa alasannya Mamas mobil sama Om Aji?
Kalau gue tahu udah dari tadi gue ngasih tahu lu. Kalau lu mau tahu, sekarang lu pulang.
Terus Mama gimana? Aduh, Indra. Mama nggak kenapa-napa. Kalau memang Mama sama Pak Haji itu
Nyari papa, hati mama sudah sakit sejak dia dengar berita. Jadi nggak ada gunanya kita nyari papa.
Ya bener lah. Emang lu selalu salah. Kurang cerdas lu. Udah pulang.
Kalau udah kelewat batas.
Iya bang ya, ih gak takut dosa.
Mending lu ke sana Gi, suruh tobat.
Iya, Tin, bisa sial nih kampung Tanah Baru gara-gara ulah mereka tuh.
Nggak berani Tina mah, Bang.
Lu takut sama Allah apa takut orderan lu dibatalin?
Dua-duanya, Pok. Takutan mana? Allah.
Nah, ya udah, Ki, suruh tobat, Ki.
Tina ngider dulu ya, Bang, Pok. Assalamualaikum.
gue gak mau lah
Gua nggak mau.
Gua nggak mau ngenalin si Empi sama adik si Haji, keluarga.
Iya bang, ini juga kagak mau bang.
Gua doang yang nggak pernah bikin heboh di kampung ini.
Sampèyan itu lebih parah.
Kamu itu hampir aja dicincang Pak Marjuki.
Cuma sampean yo yang nggak pernah geger.
Lu digerebek sama si Tina.
Dari mulut dia laporannya.
Lu berdua sama bini.
Ini dia.
Ih, Bang Mamat, cepetan ke rumahnya Cemina.
Kang Rijal sama Pak Aji tukeran pasangan.
Aja kali ya.
Iya bener, Kak.
Terima kasih ya.
Mau direpotkan gara-gara
Sama sekali nggak merepotkan.
Malah saya sama suami yang lebih sering merepotkan.
Lihat Bu Puput itu cer.
Kenapa ngebut gitu, Mah?
Jangan-jangan remnya blong, Pak.
Remnya blong.
Kalian tuh ya, gimana sih?
Ternyata begini kalian kalau naik motor ngebut.
Aduh, tak kirain tadi remnya blong loh.
Mah, Dewi pulang cepetan.
Mama, dari mana?
Muter-muter nganterin Ibu Puput naik Vespa.
Bu Puput ngidam.
Gue masih gak habis pikir sama lu ya, Ndra.
Bisa-bisanya lo tuh nuduh papa berbuat yang enggak-enggak sama Bu Puput.
Ah, itu mulu yang lo bahas.
Mulai dari rumah, di jalan.
Kenapa nggak sekalian aja waktu sholat lu bahas?
Bener lu ya. Berarti lu mau bahas waktu sholat ya? Ya udah.
Udah. Intinya lu tuh udah kelewat batas.
Gue pokoknya minta sama lo ya, Ndra.
Jangan sampai papa sama mama denger masalah ini.
Ini tuh malu-maluin.
Bener aja lo omelin, apalagi salah.
Eh, emang lu salah?
Eh, lu kan salah.
Harganya kok mahal sih, nggak kayak di pasar.